Ya pemirsa, membawakan bekal anak saat ke sekolah ini memang satu tantangan tersendiri ya.
Tetapi juga dalam sisi yang lain ini mengajarkan anak untuk hidup sehat dan juga untuk hidup hemat.
Nanti kalau kamu punya anak itu bakal kerasa atau Daniar.
Iya, tapi kan biasanya nih yang sulit itu adalah bagaimana menyiapkan sayur, nasi semua dan harapannya bawa ke rumah semua dimakan kan sama anak itu.
Nah, itu dia yang menjadi tantangan ibu-ibu.
Nah, di Gresik, Jawa Timur, ada komunitas bekal yang mengajarkan para ibu-ibu untuk membuat kreasi bekal agar terlihat lebih menarik dan bisa menggugah selera anak.
Membekali sang buah hati dengan makanan bergizi menjadi tantangan bagi para orang tua.
Apalagi jika sang buah hati tergolong anak yang susah makan.
Terkadang anak memilah makanan dan bosan dengan menunya.
Hal inilah yang membuat para ibu yang tergabung dalam komunitas Bekal berkreasi dalam menyiapkan.
Bekal sekolah sang anak.
Dengan seni mendekor makanan berkarakter lucu, diharapkan bisa menarik minat anak untuk menyantap bekal dari orang tua.
Bekal yang dibuat untuk anak pun jadi beragam.
Seperti roti kumbang serta nasi berkarakter yang biasa dikenal dengan kreasi bento.
Meski tak terlalu susah membuatnya, para orang tua harus memiliki kreativitas dan ketekunan agar bentuk bento menjadi unik dan bisa mengundang selera makan anak.
Rambutnya dari koloni.
Jadi kalau kita bikin bekal sendiri, tahu kesukaannya anak-anak dan paling nggak itu higienis.
Soalnya ada yang anak yang alergi.
Jadi kalau kena ikan-ikanan alergi.
Kadang kalau makan di luar tanpa sepengetahuan kita kan serem juga ya, Mbak.
Untuk makanan ringan, para ibu bisa menyiapkan hidangan dari roti yang dibentuk seperti kumbang.
Namun jika anak terbiasa makanan berat,
Kreasi bento juga bisa menjadi alternatif bekal saat sekolah.
Membuatnya pun bisa dikreasikan dengan menggunakan minimal 3 warna sehingga terlihat cantik.
Untuk anak-anak itu biasanya mereka itu lebih seneng ini ada variatif gitu loh.
Jadi ada isian yang mereka suka, kayak misalnya ada permennya, ada jelly, itu kita bisa masukin ke bento.
Ada buah gitu.
Jadi di-combine aja sama menu sehari-hari.
Kreasi bekal seperti bento bisa menjadi solusi untuk menarik selera makan anak.
Ardia Putri, Gresik.